Anda kembali bersama saya Tiffany Raitama di Showbiz News.
Kita berlanjut ke sebuah pertunjukan teater yang sudah beberapa kali menyabet Tony Awards, Shrek the Musical.
Pertunjukan teater yang pertama kali diproduksi tahun 2008 di panggung Broadway ini sekarang bisa Anda nikmati di Indonesia.
Kita simak liputan selengkapnya.
Pertunjukan teater asli Broadway yang diangkat dari sebuah film animasi, Shrek the Musical, kini hadir di Jakarta.
Made for someone else, but not for me.
Selain menampilkan pertunjukan yang megah,
Shrek the Musical menyuguhkan cerita yang penuh pesan moral.
Salah satu yang menarik adalah adegan Freak Flag.
Ketika hampir semua tokoh negeri dongeng seperti Pinocchio muncul dan bernyanyi bersama di atas panggung.
Pertunjukan kelas dunia ini memang memakan biaya yang cukup mahal.
Tiket dibanderol mulai Rp750.000 hingga 2,9 juta rupiah untuk durasi 260 menit.
Namun, antusiasme warga terhadap teater musikal seperti ini dinilai cukup tinggi oleh sang penyelenggara.
We know that there is a market for entertainment in Indonesia.
I mean, people like to take their family out to the
Movies and everything. So why not we give an alternative?
Musical has got the different genres altogether.
Music, dance, theatre, multimedia, all into one. So we can reach out.
A lot more people. And as we know, a lot of
Indonesians fly to overseas to catch musicals. So.
Pertunjukan berbahasa Inggris yang hadir pada tanggal 5 hingga 22 Mei ini tampak sebagai hiburan kelas menengah ke atas.
Namun ini sebanding sebab penyelenggara memang menyajikan produksi teater musikal dengan kualitas terbaik dari negara lain.
Prasidya Puspa, Jakarta.